Tahun terjun ke dunia politik, sosok yang satu ini juga dikenal sebagai politikus ulung.
Yang juga menjabat sebagai Menteri Perdagangan.
Lalu bagaimanakah Zulkifli Hasan menjalani perannya dalam birokrat dan juga sebagai politikus?
Saya akan mengupasnya dalam The Politician bersama saya, Nova Nayantaka.
Pak.
Ini saya dapat kesempatan olahraga sama Bapak.
Kita stretching dulu kali ya Pak, kayak gini-gini biasa.
Ini biasanya Pak kalau lagi waktu luang kayak gini.
Itu biasanya Bapak ngapain aja, Pak, kalau lagi nggak
Saya nggak cuma luang, kalau olahraga itu ya dipaksakan.
Kalau cari waktu luang nanti males kan.
Jadi olahraga tuh buat saya tuh wajib.
Kalau pagi gini biasanya itu antara jam 6 sampai jam 8.
Kalau sore jam 4 sampai jam 6.
Hampir tiap hari.
Tiap hari, Pak?
Berapa kali putaran Mbak nanti kita, Pak? Aja.
Ya kalau pagi.
Kali putaran ya.
Car Free Day kan?
Kalau hari libur.
Kalau tidak lari, saya tenis biasanya.
Ini depan rumah ya Pak ya?
Iya, depan rumah kan dekat.
Kalau lari kan di mana aja bisa.
Jadi kalau ke daerah tinggal pakai sepatu gini kan.
Udah langsung.

Stamina Bapak tadi lari pasti ya Pak, olahraga. Ada lagi nggak Pak?
Biasa sama siapa Pak kalau main tenis? Oh, banyak itu.
Pemain-pemain nasional.
Oh, main.
Kan enak pengennya.
Tenis, lari.
Udah sepeda udah enggak saya. Sepeda.
Kalau dulu.
Pernah sempat gue tuh.
Tapi udah pensiun 10 tahun lebih.
Waktunya terlalu panjang.
Kalau lari kan 2 jam udah.
Terus ada makanan.
Tertentu nggak sih, Pak?
Misalnya kan Bapak ini kan fully ya Pak?
Kalau saya lihat kunker tiap hari keluar kota.
Stamina-nya itu biar tetap fit.
Ya olahraga aja kita.
Iya, olahraga mau nggak mau.
Kalau enggak.
Atau air putih atau?
Ada resep.
Air putih kan karena olahraga.
sehari paling gak tiga liter lah
Buso suka ikut juga nggak sih, Pak?
Enggak, istri saya kan udah ganti lutut.
Jadi nggak bisa lari lagi.
Pak, ini biasanya kalau saya pernah baca-baca.
Itu ngapain?
Cucu saya juga kalau lagi longgar saya ajak kemari.
Saya ajak ke sini.
Mereka main-main, ada main bola gitu ya apa gitu.
Saya ajak juga.
Bapak ini kan Bapak sibuk.
Apa sih Pak yang pengen
Biasanya pengen dilakuin?
Nganter sekolah gitu, Pak?
Ya, ngantar sekolah berapa kali.
Terus makan bareng.
Kalau nggak antar jalan-jalan.
Ada kemarin tuh suka nonton.
Gitu ya.
Ya, tapi kan jarang.
Buat saya itu yang paling mewah itu kalau bisa bareng cucu.
Itu udah paling mewah.
Kangenin ya Pak ya?
Berapa cucu, Pak, berarti Bapak? 7. 7.
Iya, sekarang udah 7.
Videonya tuh, Pak.
Di mana ya, Pak?
Kayak di Senayan lagi joget-joget tuh. Tanah.
Bisa main sepatu roda.
Bisa diajak juga gitu.
Berarti kalau ke sekolah.
Antar sekolah pengen lebih banyak ya Pak? Hmm?
Lebih banyak antara cucu-cucu ke sekolah.
Karena ada yang di Al Azhar sekolahnya.
Ya, agak jauh ya.
Kalau pas ada bareng-bareng.
Saya antar sekolah dulu.
Baru saya kerja.
Suka ini nggak bilang ke Ibu Zul?
Saya dipanggilnya Opi.
Suka protes gak sih?
Protes gak sih?
Dia nanya sering ya.
Pak, pelajaran apa sih, Pak?
Yang diberikan orang tua sampai membentuk Pak Zulhas yang saat
Diajari harus jadi anak-anak yang tangguh ya.
Dilatih untuk apa namanya, baca.
Dilatih harus yang orang yang imannya kokoh.
Kemudian dengan apa yang kita rasa nggak enak.
Maka kita jangan berbuat untuk lain.
Kepada orang lain yang nggak enak.
Kalau dicubit sakit.
Jangan nyubit orang lain. Kita.
Filosofi yang membuat saya sekarang itu menjadi karakter gitu ya.
Didikan orang tua itu penting sekali.
Ibu, bapak itu akan membekas.
Dan itulah saya kira menjadi kunci sukses anak-anak.
Untuk mengarungi masa remaja dan masa dewasanya.
Bagaimana orang tua kita mendidik kita itu akan sangat berpengaruh.
Saya kira gitu.
Kalau ke anak-anak Pak, pelajaran yang Bapak berikan.
Sama, saya juga begitu.
Buat anak-anak itu.
Saya dulu dididik jam 4 pagi udah bangun.
Itu salah satu disiplin yang paling kuat ya.
Saya juga sekarang.
Nggak mudah cucu saya diajari bangun jam 4 gitu ya.
tapi saya dulu diajari bangun jam empat
Tapi itu belajar ya Pak?
Iya, itu udah diajar disiplin.
Kita nggak cengeng.
Kita menjadi anak-anak yang tangguh gitu kira-kira.
Pak, berarti nanti aku pengen tahu.
Kunker atau keseharian Bapak.
berarti diajak gak nih pak
Aku pengen muter-muter lihat.
Yuk, sekarang saya akan ajak kamu kita olahraga ya.
Kita keliling keliling ya, Pak.
Dari situ?
Abis olahraga kita kunker ya, Pak?
Yuk. Wah, kapan lagi nih ya bisa aku diajarin olahraga bareng Pak Menteri nih.
Olahraga di GBK. Walaupun hujan ya Pak semalam atau Iya.
bapak menteri nih
olahraga di gbk

atau sering hujan sekarang
Ujang.

oh baik ya mas

Saya hujan deras pun saya tetap lari di sini.
Tetap lahir di sini.
Ya kalau udah sampai sini.
Walaupun deras ya.
Kadang-kadang basah kuyup.
ya gak apa apa
Yang penting lari ya, Pak.

ya putar aja sepuluh

900.
biasanya aku dua puluh kalah aja udah
Kalau di luar 1.000.
Kalah. Biasanya aku dua putaran aja udah ngos-ngosan. Rahasianya apa sih, Pak, supaya kita bisa lari apa ya? Kan 10 kali terus supaya kan kadang di awal.
Akan perlu waktu.
Well.
Stretching dulu tadi ya Pak ya?
Iya, jalan dulu.
Mungkin setelah.
mungkin setahun tahun
Baru mulai lari.
Berarti mulai lari itu dari kapan, Pak? Yang benar-benar udah termaintain? Oh, kalau saya
yang muda mudal termen
kalau saya dari muda
dari mana pak
dari muda ya
dari muda ya
jadi udah biasa

Dari muda ya.
Udah biasa.
Nggak olahraga.
Oh, kebalik ya, Pak, kalau nggak olahraga malah sakit. Iya. Kalau saya mau olahraga.
Baru 2-3.
Udah sakit duluan, Pak.
Banyak orang.
masih muda aduh
Sekarang.
Karena masyarakat kan suka.
Sadar bahwa kesehatan itu penting. Ya, apalagi.
Dan olahraga itu kan buat kita bugar.
Kalau udah sakit susah.
Kemudian kita nggak produktif.
Udah sakit kan.
Lebih bagus mencegah, hidup sehat.
Industri itu ya makanan.
Tidur cukup ya.
Tapi pandemi ya, Pak?
Olahraga ini nggak bisa diwakili.
Nah, mesti.
Diri.
Langsung ya Pak. Pantesan ya.
Ya, olahraga masih.

ini kayak adem ya pak
ini lagi mendung aja
biasanya kan kalau gini
Mendung.
Ini udah ada matahari.
Enak. Iya, malah lebih.
Jam-jam segini udah ada matahari. Udah matahari.
Saya tadi.
Tapi ini kalau.
Hujan. Jadi agak.
udah kirain hujan nih pagi
untung beneran pak
Lagi.
Untung berhenti, Pak.
jam delapan kecil
terus setiap hari apa
daily nya seperti itu
ngomongin soal waktu itu
Terus setiap hari ya Pak dailynya seperti itu. Ngomongin soal waktu itu Bapak kalau nggak salah pernah ini ya Pak ya?
Pak, bakar apa? Baju-baju bekas. Oh iya.
Nanti dibeli orang kan.
Terus.

yang orang orang yang wira usaha dari situ ya pak ya
Ya nggak bisa orang jual penyakitan gimana.
Lihat kamera dulu ya.
Sama sama jenggot doang.
Saya lebih banyak putihnya.
Gitu aja jenggotnya.
Kalau jam jenggotnya doang yang mirip.

Gimana sih Pak caranya supaya masyarakat
Supaya anak-anak muda ini aware sama politik, Pak, lebih dewasa, lebih aware.
Ngerti

Harus masuk politik.
Agar nanti milihnya nggak salah.
Jangan masa bodoh kan.
Memilih pemimpin itu kan untuk memimpin kita kan.
Bisa tahu kan yang.
Mana yang terbaik buat mereka.
Mana yang bisa mewakili mereka.
Tidak harus masuk politik kan?
Harus, tapi mengerti, udah cukup.
Caranya gimana nih Pak supaya mereka kan ini
Nggak mau ke Milan.

Bilang ya Pak, bisa melihat pemimpin yang benar.
energinya juga bisa
Udah sekarang tinggal diklik aja baca.
Ya. Iya. Kelihatan ya Mas Iya.
Bupati, milih gubernur, presiden kan.
Tahu dong, masa nggak tahu?
Kalau masa bodoh kan masa bodoh terhadap masa depannya sendiri kan.
Gitu. Jadi menurut Bapak saat ini anak-anak muda
Gairah politik. Oh.
wah hebat hebat lah anak muda sekarangnya pol dua
Lebih kritis ya Pak, udah tahu ya Pak. Iya.
Impor itu, Pak.
Izinnya memang mudah, nggak usah dipermudah lagi.
Kalau impor udah mudah ya.
Yang nggak boleh itu lebih.
Perlunya cuma sejuta.
Lah diimpor 3 juta, ya jangan serahkan orang.
Ini menarik, Pak.
Tadi kan kita keliling-keliling pasar juga di sini UMKM, Pak. Ya, pasar. Ini
Pasar tadi kita harus tahu secara detail.
Harga-harga kebutuhan pokok masyarakat kita.
Karena itu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Jangan sampai rakyat ini susah.
Ya, jadi.
Kalau harga naik, kita harus ambil langkah segera.
Tadi Pak update-nya Pak komoditas kayak
Tadi turun semua, jadi bagus.
Beras ada, sayur-sayuran ada, bawang turun, cabai turun.
Tadi kan harganya, harga telur turun.
Ini Pak Gubernur yang hebat.
Wagub tadi harga di sini bagus semua.
Telur 28.000, cabai 32.000, bawang.
32.000 ini.
Ada gubernurnya. Ada telur juga turun ya Pak tadi?
Kalau pemerintahnya itu care, cepat harga terkendali.
Cara mengatasinya dan mengendalikan ini gimana, Pak?
Ini kan biasanya.
Kalau naik itu pemerintah daerah bisa subsidi ongkosnya.
Misalnya bawang dari Jawa, ya ongkosnya dibayar, harga turun lagi.
Telur dari Blitar, ya kan, ongkosnya dibayar, ya turun lagi.
Ini Pak Gubernur ini tiap hari, sehingga harganya tadi kita lihat kan.
telur rp dua puluh delapan ayam rp tiga puluh tiga cabai rp tiga puluh dua minyak goreng rp empat belas beras ada
32.
Orang 14.
Beras ada, lengkap.
Pak, tadi yang menarik Pak, biasanya kalau di pasar itu apa sih Pak yang disampaikan oleh tadi kan?
Ada produsen juga, ada konsumen, ibu-ibu bahkan tadi rame nih.
Jadi mereka itu pertama kalau mereka harganya naik, kan belanjanya ibu-ibu kurang.
Nah, kita harus tepat.
Berarti kan kalau ada masalah itu terdeteksi cepat.
Nah, kita ambil langkah-langkah.
Pak Gubernur di sini alhamdulillah karena Pak Gubernurnya aktif.
Ke pasar terus, tahu keadaan, jadi nggak ada masalah.

kalau nggak ada masalah kan pak
Mendagnya tenang enak.
Pak, ini Pak, tadi saya menarik Bapak.
Negara nggak akan maju tanpa UMKM-nya maju, ya.
Nah, UMKM bisa maju kalau dia mulai menyerbu pasar internasional.
Jadi UMKM kita latih agar bisa ekspor.
Dan dunia sekarang apalagi negara maju suka produk-produk UMKM.
Pak, tadi menarik Bapak menyampaikan mengenai impor ya Pak.
Bapak kan tadi sempat bilang tidak setuju.
Saya tuh maunya nggak ada impor.
Masa beli terus?
Kita yang ekspor gantian gitu.
Hanya memang Kemendag ini kan pendukung.
Kalau diputuskan oleh instansi yang terkait berwenang.
Kita tidak punya sesuatu harus import, ya kita harus import.
Kalau impor beras tadi Pak yang Bapak katakan.
Sempat sebenarnya kita surplus loh gitu.
Ya datanya, tapi berasnya nggak ada, naik terus kan.
Nah, oleh karena itu diputuskan oleh rapat.
Perintahkan kepada Mendag, nah kita kerjain ya.
Pak, terakhir Pak ini Pak yang terkait impor ya Pak.
Kemarin juga izin impor itu cukup menyeret banyak pejabat di Kemendag nih Pak ya.
Gimana nih Pak, cara Bapak untuk menghadapi itu atau tanggapannya Pak? Masih
Ada nggak sih Pak pihak-pihak yang mencoba untuk mendekati Bapak?
Untuk mempermudah perizinan impor itu, Pak?
Izinnya memang mudah, nggak usah dipermudah lagi.
Kalau impor udah mudah ya.
Yang nggak boleh itu lebih.
Misalnya garam perlunya cuma sejuta.
Lah diimpor 3 juta, ya jangan salahkan orang.
Itu yang bocor disebut itu.
Kalau izinnya udah mudah, udah online kok.
Bapak bilang kan impor itu kan salah satunya bisa untuk menekan harga.
Supaya impor, walaupun kita impor, ini bisa memastikan bahwa impor ini memang untuk kesejahteraan rakyat.
Dan tidak disalahgunakan seperti pada kasus.
Macam dulu ada juga impor salah guna ada.
Nah, ini yang kita benahi sekarang.
Nggak boleh lagi.
Misalnya ngimpor buah lengkeng kering.
Kita lengkeng banyak kok.
Kita punya buah naga, punya lengkeng, punya jeruk, punya mangga, punya alpukat kan.
Jadi yang buat ada di Indonesia diutamakan yang buatan yang produksi kita lah.
Ya kan, yang importnya kan harusnya pelengkap aja.
Berarti Pak Zulhas kan dikenal juga sebagai menteri yang kalau bisa tidak ada impor, begitu benar nggak Pak?
Kalau karena kita udah punya semua ya Pak ya.
Ya, Pak, tadi menarik ya Pak, semenjak Bapak jadi Menteri Perdagangan, Bapak salah satu menteri yang paling rajin turun ke lapangan.
Iya, saya tiap hari, hampir tiap hari.
Kalau tadi kunjungan keberapa itu Pak, ingat nggak sih?
Udah nggak kayak seratusan lebih saya udah.
Tiap ke daerah saya mesti ke pasar, mulai dari pasar yang ada di Fakfak tuh.
Ya, sampai di Aceh, udah saya datang semua.
Jadi hampir seluruh di Indonesia ini udah Bapak terjun langsung.
Udah, mulai dari Papua, Sorong, Fakfak, ya Aceh, udah hampir semua.
Apa bedanya sih Pak kalau misalnya ini kan benar-benar Bapak melihat langsung dari semua daerah, itu apa hal penting yang
Nah, kita ini kan menyangkut hajat hidup orang banyak.
Presiden perintah kepada saya, Pak Zul harus menjaga ketersediaan.
bahan bahan bahan bahan yang harus diberikan ke orang lain
Dan harga terjangkau.
Jadi harus dipastikan.
Karena kalau telat sedikit itu geger.
Nah, misalnya kalau telur naik 35.000 itu geger itu.
Karena daya beli orang langsung turun kan gitu.
Atau cabai harganya jadi 100 ribu, wah itu juga.
Nah, oleh karena itu kita pastikan apa yang dirasakan pedagang, dirasakan rakyat.
Agar kita tahu nih, kita deteksi secara dini.
Ibaratnya orang belum sakit tuh kita udah tahu nih.
Oh, langkahnya harus begini.
Makanya perlu turun ke bawah, kerja detail itu begitu kita tahu.
Dan alhamdulillah, dulu kan saya jadi menteri itu cabai 120 ribu.
Dulu telur itu 32.000, tadi berapa?
Bawang dulu 80.000, tadi.
Sekarang tadi kita beli 33. 33.
Jadi nah itu kan pedagangnya laku, rakyatnya senang gitu.
Jadi kuncinya itu sebenarnya apa tuh, Pak?
Kerja detail. Kerja detail dan langsung ke lapangan gitu ya Pak.
Nggak bisa cuma Menteri Perdagangan duduk di kursi gitu ya, nggak bisa.
Atau di hotel-hotel yang ber-AC aja gitu.
Ya nanti nggak ngerti yang terjadi di bawah.
Walaupun ibu-ibu tadi ya Pak, Bapak sempat dikerubutin. Iya.
Saya di mana-mana kalau di pasar pasti begitu. Ibu-ibu diteriak-teriak Pasti gitu.

Ya.
Artinya masyarakat, pedagang pasar itu senang diperhatikan itu.
Sehingga mereka nyaman, confident.
Ya, kalau udah nyaman pedagangnya, masyarakat nyaman kan tenang.
Nggak ada yang marah lagi.
Ya, dengan begitu mudah-mudahan juga harga kita, karena kita tahu apa yang terjadi.
Kita bisa deteksi secara dini.
Harganya juga gejolaknya tidak banyak ya.
Naik sedikit, turun lagi, itu orang juga nggak apa-apa. Ya.
Pak, ini sejak dilantik Juni ya Pak ya, 2022.
Ini kurang lebih setengah tahun Bapak sudah berada di
lima bulan saya berada di
Ya, Kementerian Perdagangan.
Apa saja Pak kinerja yang Bapak sudah
Yang paling berat tuh minyak.
Minyak kan licin, nggak terkendali toh.
Minyak goreng udah selesai.
Sekarang 14.000 toh.
Nah, itu dari tadi 20.000 itu. Iya.
Ribu turun 14 ribu.
Itu paling berat.
Kedua, problemnya sawit.
Tandan buah segar sawit cuma 600 perak.
Harus jadi 2000 kan, kalau enggak kebunnya bisa ditebang.
Gitu. Nah, itu sudah sekarang sudah 2000 lebih ya.
Kemudian telur, ayam.
Ini yang belum selesai kedelai.
Yang lain udah selesai.
Beras sudah ya Pak ya?
Sudah semua sudah.
Tinggal kedelai ini mudah-mudahan Januari nanti.
Bulog masuk impor, sudah harga sudah 11.000 ya.
Berarti ketika sebelum pelantikan apa yang disampaikan Pak Jokowi ke Pak Zul tadi?
Kalau nggak salah Bapak sempat menyinggung supaya untuk menjaga ketersediaan.
Barangnya ada, harganya terjangkau.
Jangan barangnya ada, harganya mahal, orang ribut.
Terlaksana ini Pak.
sudah terlah sana
Sudah terlaksana.
Itu saya kalau minyak 2 minggu pertama udah terserah.
Pak, ini Pak Zul kan juga dikenal dengan sering memprediksi tepat nih Pak.
Prediksinya tepat, Pak.
Iya, memang tuh Inggris lawan Prancis 2-1, benar. Inggris lawan Prancis. Benar.
Anu, Prancis lawan Maroko 2-0 benar.
Argentina menang, tapi meleset dikit.
Tos-tosan, tapi tepat ya Pak.
Tepat juga. Itu si anu si apa ketua pelatih itu Safri.
Enggak, Pak, di atas 3 kata.
eh benar saya yang dua puluh satu kan
Berarti prediksi Bapak ini selalu tepat nih, Pak.
Kalau misalnya berbicara mengenai tahun 2002-2023 ini kan komoditas diprediksi akan naik ya Pak.
Prediksi Bapak dan tanggapan Bapak seperti apa nih Pak? Bagaimana nih, Pak? Ya memang 2020.

Tentu Ukraine, Rusia masih kan.
Tentu akan ada juga ekonomi yang melambat ya.
Orang juga mengutamakan pasokan pangan dalam negerinya.
Oleh karena itu kita harus hati-hati dan kita siapkan dari sekarang.
Kita masih tetap merasa ini masih dalam krisis.
Jangan dianggap ini sudah bebas gitu.
Sehingga kita berhati-hati.
Nah, saya percaya diri tahun depan mungkin akan ada masalah-masalah.
Tapi tidak akan.
Inflasi kita tidak akan lebih buruk dari yang sekarang. Gitu.
Jadi terkendali lah insya Allah.
Untuk kebijakan sendiri sudah ada Pak yang akan disiapkan Pak untuk menghadapi?
Oh iya, nanti kan barat kan melambat pasar tradisional kita.
Kita kan tahun ini ekspornya ini surplus 5,50,8 sekian US dollar.
Ekonomi kita tumbuh 5,7 ya.
Nah, tahun depan melambat karena pasar tradisional itu barat resesi kan.
Nah, oleh karena itu agar kita tetap tumbuh bagus.
Nah, Kementerian Perdagangan mencoba melakukan terobosan-terobosan ke pasar yang non tradisional ya.
Saya bikin misi dagang ke India, Bangladesh, Pakistan, Timur Tengah, Afrika kan.
Ada Eropa Timur, ada Asia Tengah, Amerika Latin, ya.
Itu pasar yang besar sekali.
Asia Selatan tuh 2 miliar orang.
India, Bangladesh, Pakistan.
Itu punya uang.
Timur Tengah itu 600 juta, uangnya banyak.
Belum Asia Tengah, Eropa Timur, Latin Amerika.
Ini pasar-pasar yang baru yang kita sekarang ini melakukan misi dagang.
Sehingga nanti walaupun barat pasar tradisional kita turun, nanti ada tambahan yang besar dari sini. Gitu.
Sebenarnya Pak, tantangan atau kunci untuk bisa ini kan Kementerian Perdagangan bisa dikatakan posisi yang cukup seksi dan cukup panas ya Pak.
Maksudnya sering diganti dengan banyak polemik begitu.
Bagaimana Pak? Kuncinya sebenarnya tantangan terbesarnya Pak?
Ya tentu tidak mudah memang ngurusi bahan pokok, ngurusi beras, ngurusi hajat hidup orang banyak ya.
Itu tidak mudah.
Oleh karena itu kita mesti kerja pakai hati, kata Presiden.
Kerja detail, kerja keras.
Tidak cukup dengan makro saja, mikro saja, tapi kerja di tim.
Latihan kerja detail itu kita punya.
Instrumen karena kita mengetahui secara dini apa kepekaan itu ada, apa yang terjadi di lapangan.
Dengan begitu kita bisa detect sehingga masalah-masalah sebelum timbul sudah kita atasi.
Mudah-mudahan itu caranya.
Caranya untuk menyelesaikan di perdagangan ya.
Tapi kalau saya cuma duduk aja atau cuma keluar negeri aja, duduk di kursi aja, ya tentu tidak akan mampu kan.
Memang harus keliling ya capek.
Ya nggak apa-apa, risikonya begitu.
Harapannya Pak mungkin.
Bagi Pak Zulhas untuk ekonomi kita ke depan, apalagi di
Kita tetap harus waspada.
Walaupun kita tumbuh 5,7 ya.
Gagalnya surplus gitu.
Tapi tetap waspada karena ini kita menghadapi 2023 lebih berat.
Lebih berat ya.
Jadi jangan sampai kita merasa kita ini udah bebas. Gitu.
Pandemi belum sepenuhnya berakhir ya.
Ekonomi dunia melambat.
Barat malah resesi kan.
Oleh karena itu kita mesti kerja keras.
Kita cari pasar baru.
Kita nggak boleh lengah.
Mesti kerja keras.
Dan kata kuncinya kerjasama.
Kolaborasi agar kita tetap tumbuh.
Dan tetap surplusnya besar di perdagangan.
Pak, ini terkait ini Pak, kan kalau di tadi di Kementerian Perdagangan posisi yang cukup panas.
Terus Presiden juga beberapa kali mereshuffle begitu.
Bagaimana nih Pak tanggapannya Pak?
Ya enggak apa-apa.
Yang penting kita kerja.
Kasih solusi dari persoalan-persoalan yang dihadapi masyarakat, ketersediaan.
Harga terjangkau tadi itu. Ya.
Keluarga tuh nomor satu lah.
Kan keluarga yang baik bisa menghasilkan pemimpin yang baik.
Pak Zul, tadi ini silaturahmi dengan 100 ulama begitu Pak. Ini
Bahasa apa aja, Pak?
Ini dengan ulama di Lampung.
ulama di lampung
Prof. Muhammad Mukri.
Prof. Marzuki Ketua Muhammadiyah.
Dan juga Dr. Bukhari.
Pimpinan pondok dan ustaz-ustaz yang di Lampung.
Kita ingin agar pondok umat Islam di Lampung ini kita berdayakan.
Pondok-pondok punya warung.
Kita latih juga nanti untuk bagaimana mengembangkan usaha.
Karena kan sebetulnya pondok-pondok ini kan mulai dari belajar itu selalu mencontoh nabinya Rasulullah.
Itu seorang saudagar, seorang pengusaha.
Sebenarnya udah tahu, udah terbayang.
Tinggal kita sentuh sedikit sehingga mereka bisa berkembang.
Nah, kalau pondoknya maju usahanya ya.
Umat Islam maju usahanya.
Itu yang saya lakukan.
Lalu Pak, pesan penting Pak, ini kan juga kita mau masuk ke tahun politik begitu.
Ya, saya juga pesan tadi politik.
Saya bilang politik demokrasi itu biasa.
Tiap 5 tahun ada pilihan, ada pilihan.
Jadi saya minta para ulama menjadi motor, menjadi inspirasi, menjadi lentera, menjadi cahaya untuk politik yang mencerahkan.
Jadi kita menghindari pecah belah, cebong kampret yang nggak karu-karuan ya.
Nah, kita mulai memikirkan apa yang terbaik untuk Indonesia.
Adu konsep, adu gagasan.
Kita keluarga besar NKRI ya.
Kita tidak ingin demokrasi itu memecah belah.
Tapi demokrasi itu membuat kita tambah maju, tambah kompak, tambah sayang menyayangi satu dengan yang lain.
Ekonominya juga berkembang.
Itu yang kita harapkan.
Pak, tadi menarik juga ada putri tercinta ya Mbak ya, Mbak.
Kan dapilnya nanti nyalon di sini.
Dapilnya di sini di Lampung ya Pak?
Apa sih Pak mungkin wejangan atau saran kepada Mbak Putri supaya bisa, ini kan dunia politik juga cukup.
Paling penting ya berpolitik itu kan beda dengan pengusaha dan lain-lain.
Karena kalau jadi politisi itu memperjuangkan aspirasi yang dititipkan kepada kita untuk masyarakat.
Jadi kepentingannya itu kepentingan publik.
Suaranya itu diperjuangkan suara apa yang disuarakan publik kira-kira.
Dan Putri kan sudah terlatih ya, sudah matang, usahanya sudah maju.
Nah, insya Allah Putri mampulah mengembangnya.
Pak, tadi ngomong sedikit tentang keluarga ya Pak, support systemnya tadi keluarga.

kalau mbak putri atau yang mengikuti hanya keluarga ya pak
kalau mbak putri atau yang mengikuti hanya keluarga ya pak
kalau mbak putri atau yang mengikuti hanya keluarga ya pak

anak anak mah terserah saya terserah mereka
Berarti ini Mbak Putri keinginan dari Mbak Putri sendiri.
Orang mereka.
Itu awal mulanya Pak memberi supportnya seperti apa Pak kepada anak Pak?
Terserah aja kalau anak-anak saya. Anak saya kalau sama saya merdeka kok.
Kita bisa diskusi asal dipilih mana pun silakan.
Tapi sungguh-sungguh berjuangnya gitu.
Ada yang Zita itu guru.

Laki saya itu satu di Amerika belum pulang-pulang, arsitek.
Satu lagi pengusaha si Lucky Ray.
Nggak apa-apa, asal mereka bertanggung jawab dengan apa yang menjadi pilihannya kan.
Arti penting keluarga nih Pak bagi Pak Zulhas.
Ya penting, sangat penting. Keluarga tuh nomor satu.
Kan keluarga yang baik bisa menghasilkan pemimpin yang baik. Gitu.
Kalau keluarganya nggak beres gimana?
Gimana kita membereskan masyarakat? Toh?
Pak, ini tadi kita seharian ngikutin Bapak kan Pak, keliling-keliling.
Terus ini ke kampung halaman ya Pak Kalianda ya Pak ya?
Ya, besok saya ke Semarang.
Semarang. Pak, biasanya kalau ke kampung halaman ke Lampung nih, yang dikangenin apa sih, Pak?
Makanan favoritnya atau?
Oh, di sini banyak makanan enak-enak di sini mah.
Apa tuh?
Seruit itu ikan yang di apa itu pepes itu ada bumbunya.
Itu ada sambelnya, seruit namanya.
Itu enak, belum lalap-lalapnya kan.
Ada juga pindangnya. Yang paling khas di sini, cuman sekarang sudah mulai jarang.
Apa coba?
Ada namanya ikan belida.
Belida itu yang biasa buat pempek juga bisa ya Pak ya?
Ya, tapi sekarang ikan itu udah langka.
Yang ada tinggal di Kalimantan.
Saya kalau ke Lampung nyari itu tuh, belida.
Pasti itu ya Pak.
Tapi hari ini enggak ya, Pak?
Yang nggak banyak yang tahu ya, walaupun agendanya banyak tetap puasa ya Pak.
Itu gimana Pak puasa Daud sehari sekali itu setiap udah mulai kapan Pak mulai menjalankan?
Udah lama. Kalau puasa tuh kan enak, badan jadi rileks.
Jadi saya kalau jalan jauh saya puasa tuh nggak capek.
Ya nggak kelihatan capek loh, Pak.
Tapi kalau nggak puasa capek karena makan terus kan.
Jadi kalau puasa tuh badan rileks.
Nanti misalnya naik pesawat, saya bisa tidur.
Juga.
Kemarin waktu saya baru jadi menteri marah semua kan.
Tiap hari saya dimarahin emak-emak, ibu-ibu itu.
Sekarang nggak ada yang marah lagi, sepi.
Pak, beralih ke pemilu 2024 nih Pak. Bagaimana persiapan dari PAN sendiri Pak?
Ya, tentu kita memperkuat konsolidasi internal ya.
Apa penyusunan pengurus ranting, tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, provinsi, udah semua.
Caleg untuk RI, untuk provinsi, kabupaten, udah semua. Ya.
Kita membangun jaringan struktur yang kuat, yang kokoh, tangguh. Udah.
Nah, yang kedua tentu kita melalui.
Tidak bisa dihindari sekarang itu melalui media.
Ada media mainstream, ya. Media mainstream itu ya TV, koran gitu ya.
Tapi sekarang tidak kalah kepentingnya juga orang sudah pakai digital medsos.
Nah, kita pakai medsos.
Apa pikiran-pikiran PAN, apa yang diperjuangkan PAN itu harus disampaikan kepada publik.
Apa harapan publik juga harus tercermin dalam media-media itu.
Dan apa yang sudah kita lakukan, apa yang belum kita lakukan juga harus kita sampaikan kepada publik gitu.
Nah, itulah yang kami lakukan.
Seberapa penting Pak peran media sosial bagi para
Oh, penting sekali sekarang menentukan.
Ya, presiden dipilih, gubernur dipilih, wali kota dipilih itu karena ada media sosial.
Yang bisa menjelaskan apa yang dilakukan oleh teman-teman itu.
Kadang.
pertama sekali kan
Kan.
Media sosial udah ngalahin spanduk, ngalahin macam-macam sekarang. Betul.
Kadang suka ini nggak sih Pak, banyak yang DM masuk, Bapak balesin sendiri-sendiri atau ada? Iya.
Ada beberapa yang balas juga.
Jadi tempat bertemu ya Pak ya, secara langsung.
Pak, kalau di media sosial kan bagaimana nih seorang Pak Zulhas menanggapi, atau media sosial kan ada yang pro, ada yang kontra, seperti itu ya Pak ya.
Seperti apa Pak? Apakah ini juga bentuk tanda sayang berarti ya Pak?
Biasa aja orang sekarang namanya demokrasi itu ada yang marah-marah, ada yang maki-maki.
Nggak apa-apa, itu kan bagian dari keterbukaan, bagian dari demokrasi, nggak apa-apa.
Malah kalau nggak ada yang ngomong sepi loh. Saya ini sekarang di pasar nggak ada yang marah-marah saya tuh sepi.
Malah kangen ya Pak?
Kangen lah, kemarin waktu saya baru jadi menteri marah semua kan.
Tiap hari saya dimarahin emak-emak, ibu-ibu itu. Sekarang nggak ada yang marah lagi, sepi.
Malah itu yang dikangenin ya, Pak?
Ada yang menarik nggak sih Pak ketika
Kunjungan ketemu emak-emak atau yang lain.
ya menarik semua kalau gak menarik
Yang paling berkesan, Pak? Mana mungkin.
Saya masing-masing peristiwa ada kesannya. Pada waktu itu?
Ketemu mama apalagi ya Pak ya?
Iya, masing-masing peristiwa ada kesan.
Bapak, apa targetnya nih Pak, perolehan suara maupun di kursi DPR?
Ya, kita targetnya dua digit.
Jadi PAN mudah-mudahan nanti bisa mencapai dua digit. Ya.
Bapak, untuk strateginya Pak, nanti kelompok mana Pak yang nanti menjadi target? Apakah milenial?
Sekarang memang kami hampir sebagian besar tuh milenial, ya, sebagian besar.
Makanya caleg-caleg kami itu ya milenial semua rata-rata.
Yang muda-muda, ada Hakim, ya, ada Farah, ada Selamat yang dari desa.
Sekarang ada fase ungu.
Itu Uya Kuya gitu ya. Ya, udah baru masuk ya, Pak, Uya. Baru.
Jadi memang kita sekarang mengembang karena generasi muda itu masa depan kita kan. Itu yang kami.
Apa yang dibekalin Pak dari generasi-generasi muda ini Pak yang Bapak berikan kepada mereka? Ya, tentu kita.
Kita menyampaikan sejarah perjuangan bangsa.
Saya bilang anak muda, kalian tuh nggak tiba-tiba jadi kayak begitu.
Indonesia ini kali itu ada karena perjuangan pendiri negeri ini.
Yang telah mengorbankan jiwa, raga, darah, dan air mata.
Dulu merdeka itu perjuangan yang berat.
Jadi agar anak-anak muda itu mengerti perjuangan para nenek moyang mereka dulu untuk merdeka itu luar biasa.
Sehingga akan lahir cinta tanah air kan? Itu akan cinta kepada merah putih, gitu. Cinta kepada persatuan.
Bapak, ini kan ada muncul-muncul partai-partai baru juga ya Pak.
Partai Umat begitu yang diperkirakan juga.
Gak apa-apa, partai-partai kan demokrasi memang partai.
Saya juga partai baru kan dulu nggak ada, sekarang ada.
Ini nggak sih Pak, khawatir nggak Pak akan menggerogoti suara dari PAN sendiri Pak?
Partai itu bukan tergantung partai lain, tergantung kinerjanya.
Jadi kalau kita mau bagus ya kinerjanya harus bagus.
Bukan tergantung pihak lain kan.
Masa PAN tergantung Golkar? Ya enggak lah.
Golkar tergantung PDI ya enggak.
Tergantung Golkarnya sendiri. Kinerjanya tadi.
Ya tergantung masing-masing partai, bukan tergantung kepada orang lain.
Bapak berbicara ngomongin prediksi lagi nih Pak ya.
Ini kan juga sudah masuk ke tahun politik begitu, Pak. Iya.
Kalau prediksi Bapak ini di kan koalisi KIB sendiri seperti apa nih Pak posisinya Pak?
KIB kita belum baru mulai mendiskusikan, tapi kita begini loh.
Demokrasi kita ini tambah lama tambah bagus ya.
Kita ingin pertengkaran itu produktif gitu.
Jangan lagi bertengkar yang nggak produktif.
Bermusuh antar suku, antar kelompok ngapain?
Kita kan bersaudara, keluarga besar NKRI gitu.
Nah, sekarang bertengkarnya gimana? Boleh bertengkar.
Tapi bertukar pikiran.
Apakah demokrasi kita ini udah bagus? Kalau belum bagus, apa yang mesti diperbaiki?
Nah, menghadapi dunia yang berubah, ekonomi yang melambat, kita bagaimana ekonominya.
Nah, jadi geopolitik yang berubah cepat, kita mesti bagaimana?
Jadi kita bikin KIB.
Kita ingin menampung pikiran-pikiran Indonesia ini mau dibawa ke mana sih arahnya.
Nah, ini yang kita susun, ya kan?
Politiknya, lingkungannya, ekonominya, kan, demokrasinya, mau seperti apa.
Ini yang kita lagi rumuskan dan sudah ada.
Setelah itu baru nanti kita akan diskusi siapa capres yang cocok.
Nah, oleh karena itu sekali lagi kita ingin demokrasi kita ini berjalan dengan baik.
Kita KIB ini mencoba mulai diskusi-diskusi yang produktif.
Bertengkar-bertengkar mengenai pikiran, mengenai gagasan.
Bagaimana kita hari ini akan datang.
Tidak lagi bertengkaran soal primordial atau suku, agama, kelompok dan sebagainya yang sangat tidak produktif.
Bahkan bisa memecah belah kita.
Nah, itulah kami lakukan.
Ada peluang untuk membuka partai lain untuk bisa bergabung nggak sih?
Siapa saja terbuka memang.
Masih terbuka siapa saja yang untuk bergabung.
Kemarin ada nama-nama seperti kayak Pak Ganjar dipertimbangkan.
Terus ada Pak Airlangga juga ya Pak ya.
Pak Ganjar itu gubernur Jawa Tengah sukses.
Layak jadi presiden.
Kemudian Pak Anies ya, Gubernur DKI udah selesai.
Layak jadi presiden.
Ada Ridwan Kamil.
Ada Pak Erick Thohir yang sekarang luar biasa juga kinerjanya.
Jadi semua itu tentu menjadi masukan yang nanti akan diperbincangkan.
Ketua Partai KIB ada Pak Erlangga, ya ada Pak Mardiono, ada Ketua Umum PAN.
Tentu semua akan dibicarakan.
Partai masing-masing nggak bisa.
Oleh karena itu nanti akan dimusyawarahkan yang terbaik seperti apa.
Tapi kader-kader PAN juga.
Banyak juga yang meminta Pak Ketum ya, Pak Zul.
Semua partai politik pasti gitu.
Golkar pengen Pak Airlangga wajar.
Partai pemenang nomor 2.
Kader PAN minta ketua umumnya wajar.
Ketua umumnya juga.
Mantan menteri, mantan ketua MPR.
Begitu juga P3 dan lain-lain ya.
Kan ada usulan, ada keinginan, nanti ada realita.
Itulah yang mesti dibicarakan bareng-bareng.
Karena tidak mungkin satu partai sendiri.
Karena harus bareng-bareng bersama-sama.
Gitu kira-kira. Kalau Pak Zul sendiri siap nih Pak.
Atau bagaimana, Pak?
Perintah partai itu apa saja untuk negara kita harus siap.
Berarti harus siap.
Seperti Mendag ini.
Saya juga nggak pernah cita-cita jadi menteri perdagangan.
Tapi ya ditugaskan penugasan untuk bangsa dan negara ya.
Apa saja kita harus siap.
Seperti apa sih Pak sosok pemimpin?
Atau mungkin nanti ini berarti dalam tahap masih penambahan koalisi ya Pak?
Belum ada penentuan capres. Iya, Menambah.
Capres didiskusikan.
Nanti chapter terakhir lah baru itu.
Kalau sosok pemimpin yang ini kan 2000.
Seperti apa sih Pak yang di mata

Layak tuh yang kita sudah sebut nama-nama.
Tinggal nanti kan didiskusikan yang paling tepat bagaimana. Ya.
Udah saya bilang tadi kan Pak Ganjar, Pak Gubernur.
Pak Erlangga, ketua umum partai, Pak Erick, semua lah pasti.
Berarti semua terbuka ya Pak ya potensinya.
Nanti didiskusikan dengan baik.
Kalau hubungan koalisi dengan Golkar, P3 itu gimana Pak?
Kita untuk merumuskan gagasan, konsep ya.
Sudah jadi sih.
Sekarang kita baru masuk berbicara.
Memulai pembicaraan mengenai capres.
Baru mulai ini pembicaraan mengenai capres ya Pak?
Mulai Januari ini.
Berarti nanti penentuan calon presiden ini akan dimulai Januari.
Atau seperti apa nanti Pak?
Jadi bicarakan dulu.
Baru nanti ya baru diadopsi.
Masih lama, masih panjang.
Masih panjang ya Pak ya. Oke.
Pak, terkait tadi capres cawapres.
Berarti ini memang masih panjang.
Berarti fokusnya tadi ini ya Pak ya?
Koalisi dan juga
Melihat dulu ya Pak ya.
Pemetaan-pemetaan dari Mas.
Kita sekarang rapikan program ini.
Indonesia mau dibawa ke mana.
Udah ini lagi dimatangkan ya.
Januari baru mulai pembicaraan capres.
Ada kemungkinan juga nggak, Pak?
Rujuk ke Gerindra atau Gerindra gabung ke KIB?
Kalau ada.
Ya tanya Gerindra aja.
Kalau soal saya kan urusannya KIB.
Tapi kalau Gerindra mau masuk, terbuka, Pak?
Apa aja pokoknya.
Membuka semua ya Pak.
Berarti kalau KIB tidak memilih-milih, silakan kalau mau masuk begitu ya Pak.
Jadi kalau ada keinginan kader atau masyarakat ingin menjadikan Bapak jadi capres atau cawapres, siap?
Tentu kita ucap terima kasih.
Tugas itu di mana pun siap aja.
Awal mulanya Pak Zul terjun ke politik itu seperti apa?
Ada ini nggak, Pak?
Sosok mentor atau yang jadi panutan Pak Zul sendiri terjun ke politik? Ya, emang sudah waktunya aja.
Ada waktunya.
Saya kan pengusaha backgroundnya sudah mapan ya.
Sekarang begitu terreformasi, ya kita memberikan pengabdian yang lebih besar.
Itulah pengabdian di bidang politik gitu.
Buat saya kan keluarga sudah.
Puluhan tahun berjuang untuk saya jadi pengusaha gitu ya.
Jadi begitu reformasi ya saatnya sekarang untuk berjuang lebih besar.
Berjuang bersama-sama untuk kepentingan masyarakat luas.
Kalau dulu Pak, kenapa pertimbangannya memilih PAN Pak awalnya?
Ceritanya seperti apa sih, Pak?
PAN itu kan partainya simbolnya matahari.
Matahari itu filosofinya tidak pernah membeda-bedakan orang.
Jadi kalau matahari itu memberikan kasih sayang kepada siapa saja.
Mau orang hitam, orang putih, orang Lampung, orang Jawa, orang Batak, orang Padang.
Nggak dipilih-pilih sama.
Itulah yang disebut dengan rahmatan lil alamin.
Oleh karena itu PAN itu inklusif, terbuka gitu.
Filosofinya itu tidak mau yang Islam, yang Kristen, yang silakan.
Ya, bergabung dengan Polri.
Jadi siapa aja bisa.
Saya ini kan dari dusun, bisa jadi ketua umum PAN.
Jadi asal kita.
Kuncinya prestasi dan kompetensi.
Kuncinya dua tadi, kompetensi dan juga.
Nggak perlu saya keturunan apa namanya itu.
Ningrat gitu ndak ada.
Darah biru gitu.
Bapak jawab cepat ya.
Ada beberapa pertanyaan yang harus dijawab cepat.
Yang pertama, lari atau tenis?
Ikan belida atau ikan pindang.
Lampung atau Jakarta?
DPR atau menteri, Pak?
Pengusaha atau politisi?
Pak Billy nyanyi atau nonton komedi?
Apa nih Pak keistimewaannya jadi menteri, Pak?
Istimewanya kalau bisa berguna untuk orang kayak tadi kan.
Pulang ke Lampung kalau nggak ada karyanya saya malu dong.
Menteri kan nggak ada kerjanya tuh gimana gitu.
Terus Pak, kalau netizen nih selalu nginget Bapak Zulhas.
Waktu itu pernah di Mari Horizon Ford.
Tambah banyak yang marah kan ngurangi dosa.
Ngurangi dosa. Oke.
Hobinya apa sih Pak sebenarnya Pak Zulhas ini?
Selain tadi tenis, jogging.
Apa tuh tarung bebas.
Kalau nonton itu tinju atau tarung bebas saya senang.
Bapak, ini gaya kepemimpinannya Pak Zulkifli itu seperti apa sih, Pak?
Sersa, serius santai.
Kalau tadi apa?
Kita sama kalau di PAN ya.
Nggak ada atasan bawahan, nggak ada gitu.
Ketua umum juga bisa dikritik gitu, nggak masalah.
Sama-sama aja bareng-bareng.
Tugas aja beda-beda.
Kalau Pak, politik itu tadi menarik, Bapak bilang seperti bola.
Seperti apa sih Pak Zulhas ini memandang politik di Indonesia?
Ya, saya mengajak masyarakat.
Kita kan udah 24 tahun demokrasi ya.
Ayo kita bergeser dong anunya, tengkarnya.
Jangan lagi tengkar bawa cebong, kampret gitu ya.
Kita ini keluarga besar Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Ada penggemar Maroko, ada penggemarnya Prancis, ada Mbappe, ada Messi gitu.
Jangan, nggak usah.
Nanti kalau yang ini kafir, yang ini jangan begitu.
Kalau ini cebong, ini kampret, biasa aja.
Bisa menang, bisa kalah.
Kalau kalah kan nanti ada lagi.
Tiap 4 tahun pertandingan bola kan ada.
Kemarin Brazil, eh Brazil kalah.
Gitu. Nggak taunya yang juara Argentina, ya kan.
Pemain hebat Messi ada Mbappe kan.
Dapat trofi piala apa sepatu emas ya.
Kan jadi. Nah, kalau yang kecewa belum ya nanti kan ada pertarungan lagi kan.
Begitu juga politik gitu.
Yang penting di mana pun kita berada kita produktif.
Ya. Nanti kalau yang menang ya dirangkul yang nggak menang.
Yang nggak menang ya nanti kan ada lagi.
Jadi bukan berarti kalau pilihan pilpres itu hidup dan mati.
Masa hidup mati gitu.
Nah.
Oleh karena itu sekali lagi itulah enaknya demokrasi.
Nanti 5 tahun pilihan lagi.
5 tahun pilihan lagi.
Nah, oleh karena itu biasa aja gitu, jangan.
Jangan sampai membuat kita jadi permusuhan ya.
Itu pesan saya.
Pak, mendekati 2024 sudah ada apa yang menggaet atau komunikasi politik, Pak, yang
Sekarang baru memulai kita nanti Januari.
KIB akan bicara mengenai pilpres ya.
Siapa, gimana, gitu-gitulah.
Sekarang lagi pematangan soal konsep gagasan bagaimana Indonesia hari ini yang akan datang ke depan.
Apa yang dikerjakan ekonominya, keamanannya, demokrasinya, kemudian mengenai lingkungannya.
Itu lagi dirumuskan.
Bapak, target Bapak sebagai menteri Perdagangan dan juga target Bapak sebagai politisi senior ini kan cukup lama, lebih dari 20 tahun. Iya.

Seperti apa, Pak?
Ya, saya ingin demokrasi kita tambah matang.
Demokrasi yang menghasilkan kesetaraan.
Demokrasi yang menghasilkan keadilan.
Demokrasi yang melahirkan harmoni.
Jangan disharmoni gitu.
Artinya secara umum demokrasi kita saya berharap bisa menjadikan kita ini masyarakat yang civilized gitu ya.
Ya, saling menghargai, saling menghormati gitu ya.
Dalam keragaman, dalam perbedaan.
Ekonominya adil, ya kan, tidak timpang gitu. Itu yang saya harapkan.
jadi kalau ada keinginan kader atau masyarakat ingin menjadikan kita seperti itu
apa yang diperhatikan
Masyarakat ingin menjadikan Bapak jadi capres atau cawapres, siap?
Tentu kita ucap terima kasih. Tugas itu di mana pun siap aja.
Asal untuk kebaikan dan untuk melayani masyarakat.
Kan sama mulianya di mana pun berada ya.
Sosok yang seperti apa Pak yang menurut Pak Zulhas ini yang cocok?
Maksudnya harus mempunyai integritas atau seperti apa, Pak?
Ya banyak, Indonesia banyak sekali lah ya.
terima kasih pak
Dapat kok pada akhirnya.
Pesan mungkin kepada masyarakat Pak, bagi ini kan pemilu sebentar lagi.
Juga untuk perekonomian Indonesia nih ya Pak ya khususnya.
Ya, pertama saya berharap dan anak muda kita ya, milenial ya.
Masa depan kita hari ini, esok dan yang akan datang terserah pada saudara-saudara.
Oleh karena itu milenial saya berharap bisa aktif.
Mengikuti karena sudah pilihan kita secara demokrasi ini.
Pilihan-pilihan politik secara rasional.
Nah, saya juga berharap nanti milenial kita.
Mengerti sejarah perjuangan Indonesia Merdeka.
Yang didirikan republik ini tidak datang tiba-tiba.
Perjuangannya panjang, mengorbankan jiwa, raga, darah, dan air mata.
Kalau itu semua bisa disiapkan dengan baik anak-anak muda kita.
Maka kecintaan terhadap tanah air ya.
Keinginan menjadi negara yang berdaulat.
Ingin berpartisipasi lebih luas itu pasti akan lahir ya.
Dan tentu nanti akan melahirkan generasi-generasi milenial.
Yang membawa kita menjadi bangsa negara.
Yang maju sebagaimana visi Indonesia 2045.
Menjadi negara maju nantinya.
Saya kira gitu, Naya. Makasih banyak.
Terima kasih banyak, Pak, atas waktunya.
Semoga tadi perekonomian kita juga semakin baik.
Dan juga iklim demokrasi kita di 2024 juga semakin
Terima kasih banyak, Pak.
Dan sukses selalu, Pak.
Lalu bagaimanakah arah dan juga jalan politik Zulkifli Hasan dalam menakodai Partai Amanat Nasional menuju pemilu 2024?
The Politician, berdialog untuk menggali esensi dan juga menagih aksi, bukan sekedar sensasi.
Saya Nova Nayantaka, sampai jumpa.